Sejak penerbangan internasional I Gusti Ngurah Rai Bali.
Dibuka awal tahun 2022 silam hingga saat ini.
Sedikitnya 1,7 juta wisatawan mancanegara telah datang ke Bali.
Wisman ini didominasi asal Australia, Rusia, India, Korea Selatan, dan Singapura.
Banyak alasan mengapa Bali tetap populer di mata para wisatawan asing ini.
Warganya yang ramah, beriklim tropis, kuatnya adat istiadat di masyarakat.
Keindahan alam, serta akomodasi terbaik semua ada di Bali.
Namun mengapa masih ada saja ulah-ulah wisatawan asing?
Yang menodai image Bali sebagai destinasi yang tenang.
Damai, dan nyaman dengan tingkah yang melanggar ketertiban umum?
Tidur di jalan, vandalisme.
Plat nomor kendaraan diganti nama.
Tidak mengenakan helm saat berkendara.
Hingga aksi nyeleneh saat berboncengan di atas motor.
Inilah beberapa aksi turis yang belakangan membuat resah.
Pengguna media sosial dan warga Bali.
Sejumlah penyedia jasa di kawasan wisata.
Kuta pun punya pengalaman buruk dengan ulah oknum turis asing ini.
Ban selancar saya itu patah dan dia nggak mau ganti rugi.
Dan akhirnya langsung ke kantor polisi untuk minta ganti rugi.
Dan dijelaskan di sana.
Kita udah kasih tahu sebelumnya baik-baik.
Tapi dia masih ngotot aja.
Nama-nama nggak jelas namanya cewek. Oh.
Tapi kalau sudah disamperin itu cowok.

sedangkan diaplikasikan kalau kita kenceng
kita yang kena pelanggaran
Kan kalau kita kenceng, kita yang kena.
Pelanggaran gitu loh. Dia maunya 50.000, sedangkan jaraknya nggak sesuai. Kalau di aplikasi biasanya dia di aplikasi itu 200 ke atas dia.
Atas beberapa perilaku turis asing yang meresahkan,
Pemerintah Provinsi Bali pun angkat bicara.
Patroli lebih intensif lagi dan juga akan menegas.
Menindak tegas bila mana ada pelanggaran di jalan.
Sepertinya mereka bebas.
Tetapi dia harus mengikuti regulasi.
Aturan di Bali dong. Ya.
Siapa pun datang ke Bali, kita welcome.
Wisatawan mancanegara dari mana pun juga.
Kami tidak pernah membedakan antara satu dengan yang lain.
Tetapi harus mengikuti regulasi.
Selama 2022 hingga awal 2023.
Kepolisian Daerah Polda Bali mencatat.
Yang melibatkan WNA di Bali meningkat.
Peningkatan terjadi sebanyak 68,6% atau terdapat 56 kasus.
Dengan 60 WNA yang terlibat. Bali terbuka bagi wisatawan baik lokal.
Maupun mancanegara. Namun berperilakulah dengan baik, hormati adat istiadat setempat, serta peraturan yang berlaku di mana pun bumi dipijak. Ayu Ngurah Dewi, Nandang Astika.